Selain di dalam negeri, hari ulang tahun kemerdekaan ke-75 Republik Indonesia ini juga dilaksanakan di berbagai belahan dunia.
Lalu bagaimana kemeriahan hari ulang tahun kemerdekaan di sejumlah negara?
Saat ini kita telah terhubung dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Chicago, Amerika Serikat, Mary Binsar Simorangkir.
Mary, halo, selamat malam waktu Indonesia, Pak.
Selamat malam, Mbak Fani. Ya.
Ya, ini sudah lengkap dengan pakaian adat. Ini seperti apa, Pak, perayaan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-75 di sana?
Ya, kami dari KJRI Chicago beserta masyarakat Indonesia di sini mengucapkan pertama kali selamat hari ulang tahun Republik Indonesia ke-75.
Dan dapat kami sampaikan, baru saja kami menyelesaikan acara upacara bendera.
Sangat meriah, walaupun tidak semeriah tahun-tahun lalu.
Kita di sini perwakilan masyarakat.
Hadir. Selain dari KJRI, ada pemuka masyarakat agama dari masyarakat.
Jadi perwakilan-perwakilan sebagian di tempat upacara.
Bagian lagi ada di tenda-tenda yang kita lakukan melalui virtual gitu, Mbak Fani.
Baik, nah Pak Meri, ini perbedaannya apa saja Pak dengan tahun-tahun sebelumnya?
Ya, karena kondisi pandemi COVID-19 saat ini dan peraturan tempat juga melarang katakan untuk berkumpul lebih dari jumlah tertentu.
Misalnya kita pertama, bedanya tahun ini kita fokus peserta yang ikut secara aktual.
Di lapangan. Seperti Mbak Fani lihat baru saja inilah tempat upacara kami di KJRI Chicago.
Dan bahkan staf kami pun kami dua, bagian di lapangan, virtual. Nah, tahun
Kita lanjutkan dengan pesta rakyat pagi ya.
Karena waktu tahun lalu belum ada pandemi.
Kita lanjut sampai hampir menjelang malam. Kita buka bazar yang halaman KJRI penuh.
Sampai 400.
Dan tahun ini kita sangat batas.
Semua tadi sudah kita memakai masker. Nah, yang kedua, kegiatan-kegiatan perlombaan juga sangat dibatasi.
Kita batasi sekali karena kemarin ketentuan juga sudah berlaku.
Untuk tidak dapat berkumpul banyak orang.
Pertanyaan olahraga terbatas hanya sebagai kelompok dari perwakilan Konsulat Jenderal Republik Indonesia saja.
Namun kemeriahan ini tidak semata-mata tidak juga dirasakan oleh warga masyarakat.
Kita di negara bagian lain yang wilayah jadi.
Pagi akan ada program menyapa.
KJRI menyapa warga.
Di mana titik tertentu di 13 titik warga masyarakat.
Bahkan kelompok ibu-ibu yang tadi juga mengikuti live streaming.
Jadi acara ini kita lakukan juga melalui streaming.
Sehingga semua warga negara kita yang ada di wilayah Midwest itu dapat mengikutinya.
Nah, selesai ini kami akan masuk.
Jadi teman-teman semua masyarakat kita sudah menanti.

Ada di Michigan, di Ann Arbor, di Grand Rapids, di Bloomington, di Purdue, Minnesota, Indiana, dan lain-lain.
Jadi memang kita lakukan secara virtual.
Tapi setelah ini kita akan melakukan silaturahmi.
Karena ini merupakan pesta rakyat Indonesia.
Karena kami konsepnya adalah semua warga Indonesia yang ada di wilayah mana pun.
Khususnya di wilayah militer.
Juga hari spesial hari ini, 17 Agustus adalah hari kemerdekaan Republik Indonesia.
Begitu, Mbak Fani.
Tentunya ya Pak ya.
Kita harapkan antusiasme ini juga bisa ditularkan begitu kepada
Dari ke Konsulat Jenderal di Chicago kepada para warga negara Indonesia di sana.
Terima kasih Bapak.
Mary Binsar Simorangkir selaku Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Chicago.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia The World Tonight.
Terima kasih, Pak.